Seorang wanita berusia 31 tahun ditemukan tewas di rumah kontrakan dengan kondisi memar dan tanpa pakaian.
Korban baru 3 hari mengontrak rumah dengan seorang pria yang diakui sebagai suaminya.
Wanita bernama Siti Laila ini ditemukan tewas di kamar kontrakan di Kampung Sukarapih, Desa Ciomas, Bogor, Jawa Barat, Selasa siang.
Ia ditemukan tewas dengan mulut berbusa.
Anak perempuannya yang masih remaja menangis histeris dan pingsan saat mengetahui ibunya tewas.
Polisi memperkirakan korban telah meninggal satu hari sebelum ditemukan.